Sebuah kapal motor bermuatan penumpang mengalami kebocoran saat dihantam gelombang tinggi di perairan Kabupaten Buton Selatan.
Kapal awalnya berlayar dari Pelabuhan Bau-Bau menuju Pulau Batu Atas, Kabupaten Buton Selatan pada Kamis lalu.
Saat kapal telah berada di perairan antara Pulau Batu Atas dan Pulau Siompu, haluan kapal tiba-tiba bocor usai dihantam ombak.
Akibatnya, air masuk ke dalam kapal dan seluruh penumpang dinaikkan di atas atap kapal.
Kapal terpaksa berhenti dan tidak bisa melanjutkan perjalanan sehingga terombang-ambing di lautan.
Penumpang dan 6 awak kapal berhasil dievakuasi dan dipindahkan ke atas kapal milik SAR Kendari.
Berhasil menemukan kapal rakyat Gia Express dalam terombang-ambing di sekitar perairan Buton Selatan dengan jumlah PUB 36 orang dalam keadaan selamat.
Yang mengalami kebocoran di sekitar perairan Kabupaten Buton Selatan.